Tim nasional sepak bola U19 dan U23 kembali menjalani pemusatan latihan bersama di lapangan ABC Senayan, Jakarta.
Hal ini sengaja dilakukan untuk menciptakan kesepahaman cara bermain.
Termasuk memudahkan pelatih memantau para pemain dari timnas U19 yang mungkin bisa dipanggil masuk ke timnas U23.
Latihan tim nasional U19 yang berlangsung hari Selasa pagi di lapangan ABC Senayan, Jakarta.
Dipimpin oleh pelatih Luis Mia dan dua asistennya, Miguel Gandia dan Eduardo Perez.
Hal ini dilakukan karena Bima Sakti, pelatih timnas U19 yang baru ditunjuk,
Sedang mengambil kursus pelatihan lisensi AAFC.
Dalam pemusatan latihan timnas U19 kali ini,
Tiga pemain yang dipanggil untuk mengikuti seleksi berlatih menerapkan permainan cepat dengan umpan-umpan pendek.
Tahun ini, timnas U19 dipersiapkan untuk mengikuti dua turnamen penting.
Yaitu Piala AFF U.
18 di bulan Juli dan Piala Asia U19 di bulan Oktober.
Sementara itu, latihan Timnas U23 berlangsung di tempat yang sama setelah latihan Timnas U19 usai.
Pelatih Luis Mia memanggil 26 pemain termasuk beberapa muka baru.
Yaitu kiper Borneo FC Muhammad Ridho.
Gelandang Persebaya.

Pemain Barito Putra dan Bali United.
Dandi Maulana, dan Andika Wijaya.
Beberapa hal yang masih perlu diperbaiki juga sudah menjadi catatan tim pelatih.
Kalau persaingan dari tahun kemarin memang selalu ketat.
Pemain baru, pemain lama juga selalu menunjukkan yang terbaik.
Jadi menurut saya kalau persaingan ya selalu ketat.
nah kita disini untuk mencoba untuk memperbaiki peran peran pemain setiap hari
Cada día a los jugadores. Desde
Principio hemos intentado dar unos conceptos tácticos que los hemos mejorado.
dan ini yang kita pake orang orang
Cada día. Oke.
Pemusatan latihan Timnas
U19 dan U23 ini berlangsung sejak tanggal 18 hingga 25 Februari mendatang.
Timnas U23 direncanakan akan menjalani pemusatan latihan setiap bulan.
Sebagai bagian dari persiapan menuju Asian Games 2018.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.